Aduh, kok bisa sampai jatuh sih?
Maaf, Mbak, saya nggak sengaja. Kalau ada yang rusak, saya ganti, Mbak.
Hei, kamu ini benar-benar nggak becus ya kerjanya.
Gak ada tanggung jawabnya sama sekali.
Enak aja kamu bilang mau ganti-ganti. Kamu pikir ini barang murah semuanya?
Tolong dengar Nenek. Dan kamu jangan emosi seperti ini.
Nenek tidak bermaksud mengorbankan kamu.
Tapi nenek tahu, Andre lah yang paling mampu untuk meneruskan pimpinan nenek di perusahaan ini.
Kalau di bidang kreativitas, mungkin dia kalah dari kamu.
Tapi di segi lain, jelas lebih unggul dari kamu.
Dia sangat bisa menjaga hubungan dengan karyawan dan para klien-klien kita.
Kamu tahu kan, penampilan Andre lebih sempurna.
Apa kamu gak mikir dengan penampilan kamu yang cacat mata seperti ini?
Membuat orang luar jadi berpikir dan meremehkan perusahaan kita.
Mereka mungkin mengira, apa tidak ada orang lain lagi yang sempurna?
Sampai harus mempekerjakan karyawan yang cacat.
Apalagi sebagai pimpinan.
Jadi menurut nenek karena aku buta,
Aku tidak layak menjadi penerus perusahaan ini.
Ya, antara lain itu.
Walaupun nenek tidak memungkiri bahwa ini adalah pertimbangan nenek yang terberat.
Tapi ingat Satria, nenek tidak akan membiarkan kamu begitu saja.
Nenek akan memberikan modal untuk kamu usaha.
Kamu bisa buka usaha apa saja dan kamu bisa menjadi pimpinan di perusahaan kamu.
Dan nenek sama sekali tidak akan ikut campur dengan.

Kalau aku mengundurkan diri dari perusahaan ini,
Sekarang kamu tanda tangan ya.
Tanda tangan di sini. Di sini. Ke sini. Nah, di situ.
Ya, terima kasih ya.
Nenek sangat menghargai keputusan kamu.
Terima kasih dan selamat siang.
terima kasih nek
terima kasih nek
terima kasih nek
Wi, kita pindah tempat.
Wih, tolong yang itu ya.
Biar aku yang bawa.
Oh, enggak apa-apa, Pak. Saya aja, Pak.
Gak apa-apa, Pak.
Aduh, kok bisa sampai jatuh sih?
Maaf, Mas, saya nggak sengaja.
Kalau ada yang rusak, saya ganti, Mbak.
Hei, kamu ini benar-benar nggak becus ya kerjanya.
Gak ada tanggung jawabnya sama sekali.
Enak aja kamu bilang mau ganti-ganti.
Kamu pikir ini barang murah semuanya?
Papa, udah Pa, nggak apa-apa.
Udah, kamu bawain aja ya, Wi.
Tunggu saya di mobil ya.
Pah, kenapa sih kayaknya benci banget sama Dewi?
Dia kan nggak sengaja jatuhin itu, Pak.
Nggak harus marah itu.
Lila, Papa tuh bener-bener jengkel sama dia.
Beberapa kali Papa ketemu di tempat kerjanya.
Dan beberapa kali itu juga Papa dibikin susah sama dia.
Papa pernah cerita kejatuhan air kopi?
Kejatuhan air, Pak El.
Ya itu dia orangnya.
Gimana Papa nggak jengkel sekarang dia ngejatuhin semua alat-alat motret kamu?
Gak mungkin aku bisa cerita sebenarnya ke Lila.
Kalau aku nggak suka sama gadis itu.
Karena tadinya aku pikir dia adalah putriku.
Dia adalah gadis yang gak benar.
Kamu ini benar-benar nggak becus ya kerjanya.
Ada tanggung jawabnya sama sekali.
Enak aja kamu bilang mau ganti-ganti.
Kamu pikir ini barang murah semuanya?
Setiap kali bapak itu marahin aku.
Aku kok ngerasa deket dengan dia.
Dialah bapak yang kucari selama ini.
Kata ibu kan papa udah meninggal.
enggak enggak enggak
Abah masih hidup.
Dia kan bapaknya Mbak Lila.
Mikir apa sih aku ini?
Loh, loh, loh, Mas, Mas.
Ini barang-barangnya Pak Satria mau dikemanain?
Pak Satria pindah ruangan.
Enggak, Pak, enggak pindah ruangan.
Mas Satria mau mengundurkan diri.
Makanya saya diminta untuk beresin barang-barangnya.
Pak Satria mengundurkan diri.
Tadi saya ketemu di pantry.
Lo itu mau ngundurin diri dari kantor?
Kok tiba-tiba begini sih, Sat?
Nggak ada yang tiba-tiba, Andre.
Ini memang rencana gue dari dulu kok.
Gue pengen coba usaha sendiri.
Biar mandiri gitu.
Pasti ada apa-apanya kan?
Kalau emang lo itu mau ngundurin diri, lo pasti cerita dulu sama gua.
Nggak setidaknya lo itu cerita sama gua, Sat.
Ini ada hubungannya sama nenek?
Ini nggak ada hubungannya sama nenek atau sama siapa pun.
Gue ini kan udah resign.
Wakilin perusahaan untuk terima penghargaan itu.
Eh, tunggu dulu, tunggu dulu.
Karena menurut gue, lo yang lebih pantas daripada gue.
Kok kamu masih di sini?
Kan masih di kantor.
Aku udah berhenti kerja, mah.
Aku nggak ke kantor.
Ya, aku udah berhenti.
Jadi aku nggak perlu ke kantor.
Kamu itu udah.
Bisa-bisanya kamu berhenti kerja.
nggak ngasih tau sama mama
Udah deh, ayo.
Gak usah bercanda.
Apaan sih Mama?
Keputusan Satria udah bulat kok.
Ya, aku serius, masa bercanda?
Kalau keputusan kamu udah bulat,
Kamu bikin jadi kotak.
Kamu itu calon pemimpin perusahaan.
Mana ada pemimpin belum diangkat.
Udah berhenti kerja.
Sayang, kamu maunya apa sih?
Makin hari kelakuan kamu itu makin aneh.
Ada apa sih kok pagi-pagi udah ribut?
Tanti, bilang sama keponakan tercinta kamu itu.
Masa tiba-tiba dia bilang kalau dia berhenti kerja?
Sat, kamu berhenti.
Kamu dimarahin sama nenek?
Ya kalau nenek marah kan udah biasa dong, Sat.
Kok emosi langsung berhenti begini sih?
Nggak bagus ah.
Ayo, kerja sekarang.
Ayo berangkat kerja sekarang.
Kalian apaan sih?
Aku yang kerja kok kalian yang repot.
Aku nggak akan kembali ke kantor.
Ya, tapi ini ada apa masalahnya?
ini semua tidak ada hubungannya sama nenek
Ini keputusan aku sendiri.
Udah waktunya aku mandiri.
Aku gak mau tergantung pada siapa pun.
Mama lagi nggak habis pikir deh.
Satria tiba-tiba berhenti dari kantor dengan alasan dia ingin mandiri.
Tiba-tiba aja kan, Ndre?
Kamu dengar sesuatu nggak?
Aku sendiri juga gak dengar, Ma.
Malah aku sendiri bingung kok tiba-tiba Satria itu keluar dari kantor.
Kayak Dewi deh.
Andre, semangat gitu sih kamu?
Loh, aku bukannya semangat, Ma.
Aku cuma mau ngajakin dia ke penghargaan aja.
Andre, ya ampun.
Satria suka sama Dewi.
Kamu hancurin perasaan Satria dong kalau begitu.
Loh, terus gimana perasaan aku, Ma?
Mama selalu mementingin perasaannya orang lain daripada perasaan aku sekarang.
Dan aku ngajakin kawin di sini, Ma.
Aku cuma ngajakin ke acara itu.
Apa itu nggak boleh?
Enggak, Mama belakangan ini selalu belain Satria daripada aku.
enggak mama belakangan ini selalu melayani satria daripada aku
yang anaknya mama itu siapa sih
Eh.
Kamu keberatan nggak ya misalnya
Tante minta kamu temenin Andre.
Dalam acara penghargaan yang diterima kantor.
Bukannya Satria yang nerima penghargaan, Tante?
Seharusnya sih emang Satria yang ke sana.
Cuman dianya nggak bisa.
Kamu mau ke sana?
Aku sih mau-mau aja.
Aku juga nggak enak sama Satria.
Aku pengen banget kamu dampingin aku.
Aku nggak mau sendirian.
sampai jumpa lagi